Saya coba jajal sebuah restoran dengan konsep all you can eat.
Di bilangan Jakarta Utara yang sudah buka untuk makan di tempat.
Protokol kesehatan COVID-19 dijalankan sejak di meja reservasi.
Hand sanitizer adalah barang yang harus ada.
Pelanggan wajib menggunakan masker.
Sebelum bisa memesan menu pun, pelanggan diukur suhu tubuhnya.
Mereka yang suhunya di atas 37,8 derajat Celcius atau demam.
Tidak boleh makan di tempat.
Pramusaji juga menggunakan mouth shield alih-alih masker.
Dan pelindung tangan untuk menghindari kontak langsung.
Pelanggan pun diwajibkan menggunakan pelindung tangan dan duduk berjarak.
Di tengah menghadapi kelaziman baru tentunya.
Para restoran-restoran tersebut kan harus membuat sebuah strategi.
Baru ya, bagaimana beradaptasi di tengah era new normal.
Tapi tidak kehilangan pelanggan setia mereka semuanya.
Untuk makan di restoran all you can eat.
Makan aneka daging yang dibakar dan dalam porsi besar.
Jadi salah satu daya tarik restoran berkonsep makan sepuasnya ini.
Sehingga pecintanya mengaku rindu.
Apalagi nikmatnya makan di tempat berbeda dengan pesan antar.
Apa kesan mereka dalam menikmati makanan?
Protokol kesehatan ini.
Pasti kita untuk mau ngambil makanannya juga pasti harus lebih hati-hati kan.
Soalnya banyak banget orang-orang yang di sini.
Jadi kita juga belum tahu kan dia keadaannya sehat atau gimana.
Jadi kayak lebih hati-hati sih intinya.
Menghadapi kelaziman baru pandemi corona.
Adalah menghadirkan alat bakar, rebus, dan sajian masakannya.
Ke tempat pelanggannya.
Dengan cara menyewa alat-alatnya.
Pramusaji akan mengantar paket menu.
untuk memasak makanan yang sudah disesuaikan

Bayar di muka.
Kemudian makanan datang di hari kesepakatan.
Sistem ini menjadi opsi apabila pelanggan mencegah kontak dengan orang lain.
Tapi tetap bisa menikmati sajian makanan.
Yang dimasak langsung di depannya.
Satu hari itu rata-rata bisa.
70 ya. 70 rumah berarti?
Pesanan ya.
Satu hari kurang lebih ya.
setelah ini psbp dibuka ini tanggal lima belas kemarin

Pesanan masih, alhamdulillah masih banyak.
Sekitar kurang lebih setiap hari ada 10 sampai 20.
Setiap harinya ada.
Jadi awalnya seperti itu.
Ada pertanyaan dari customer.
Bisa tidak dipinjamkan peralatannya?
Jadi, cara apa yang mau Anda pilih?
Tapi apa pun itu, tetap pastikan.
Untuk taati protokol kesehatan COVID-19.
Jadi kita bisa makan dengan tenang, aman.
Sekaligus menekan penyebaran virus corona di Indonesia.

saya fadli malyar setia di pradana
CNN Indonesia.